Saya sudah bersama Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia, Bapak Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Alhamdulillah Rosi, baik-baik. Kamu baik-baik juga?
Baik Pak, dan ini adalah wawancara pertama setelah kita nyoblos 14 Februari ya Pak. Ya.
Sebenarnya tema kita hari ini adalah tentang hak angket, Pak.
Tapi karena ini adalah wawancara pertama, saya mau tanya dulu Pak JK.
Karena Bapak itu kan intuisi politiknya dianggap sering tepat dan jitu.
Bapak ngira nggak bahwa hasil Pilpres ini berdasarkan quick count?
Itu perolehan suara untuk pasangan 02 itu sampai di 58%, bahkan ada yang 60%.
Saya kira tidak. Kita masih memperkirakan ini dua putaran.
Artinya mungkin dicapai hanya.
47, 48 sebegitu kira-kira, melihat daripada suasana kampanye, melihat aspirasi masyarakat dan seperti itu.
Mengejutkan, bukan saja saya kira banyak orang mengejutkan.
Mungkin pasangan nomor 2 juga terkejut juga.
Sebenarnya jadi kalau dalam kalkulasi Bapak, meskipun ada kampanye satu putaran,
Iya, selama tidak mencapai, tidak ada yang mencapai 50% kan, lebih.
Dan juga banyak juga survei memperkirakan itu.
Walaupun mendekati banyak di atasnya.
Malah ada survei yang 43, 44 itu tertinggi.
Di samping itu ya nomor satu, nomor dua sekitar 30.
An atau di bawah 30.
Itu bagaimanapun artinya dua putaran.
Karena memang meskipun paslon 02 selalu unggul berdasarkan survei.
Tetapi tetap terbuka peluang masih bisa dua putaran.
Pak JK, apakah ini kemudian menjadi dasar yang kuat munculnya gerakan untuk hak angket?
Menuju tanggal 14 itu.
Kalau pencoblosannya sendiri saya kira tidak banyak soal ya.
Yang soal itu sebelum dan setelah.
Ya kan tanggal 14 aman-aman aja.
Ialah menuju ke situ dan setelah itu.
Bagi kita sebenarnya bukan soal menang kalah, bukan.
Tapi proses ini jangan nanti kebiasaan dan diikuti pada pemilu-pemilu yang akan datang.
Kalau kita lihat urutan peristiwanya, Pak,
Februari adalah Capres 03 yang mengatakan angket.
Lalu kemudian diikuti dengan paslon 01 Anies Baswedan gitu.
Dan itu semacam ada euforia bagi pendukung 01 03 untuk menggulirkan hak angket.
Tapi kalau kita lihat rapat paripurna kemarin.
Itu seperti ya ada interupsi.
Tetapi tidak segegap gempita seperti yang diharapkan.
Proses hak angket itu kan tidak seperti yang mungkin diharap masyarakat ramai.
Angket itu kan diusulkan dulu.
Oleh minimum 25 anggota.
Kemudian minimum dua fraksi.
Nah, dalam pengajuan itu ada pembicaraan juga di antara partai itu.
Sekarang kah atau setelah tanggal 20?
Maksudnya Ya, 20 Maret, setelah perhitungan resmi.
Siapa tahu tiba-tiba yang menang katakanlah calon 03 atau 01.
Tetapi ini justru yang menjadi kecurigaan bagi pendukung 02.
Berarti hak angket ini memang bagi mereka yang tidak siap kalah.
Terbukti menunggu perhitungan kalau dua putaran atau yang menang belum tentu 02.
Ini hanya bagi mereka yang tidak siap kalah. Saya kira semua calon itu harus siap menang, siap kalah.
Tetapi yang jadi masalah kita semua.
Bahwa proses ini jangan begitu.
Karena ini masalah bangsa yang besar dan bahaya.
Kedua ialah justru ini sebenarnya untuk mengklarifikasi.
Jadi menurut saya hak angket itu baik untuk ketiga-tiganya.
Baik untuk nomor dua, nomor satu, baik untuk nomor dua, nomor tiga.
Supaya kalau nomor dua menang.
Bahwa dia menang tanpa masalah.
Ini kalau berlanjut demo ke demo, demo ke.
Karena itulah lebih baik kita bawa masalah ini.
Bahwa kita selesaikan dengan sesuai konstitusi.
Tidak dengan konstitusi jalanan.
Dan akan selalu menjadi api dalam sekam.
Apa yang biasa terjadi di internal partai?
Prinsipnya semua ingin diselesaikan.
Jadi terminologi siapa mengundang siapa itu.
Ya mereka seperti saya katakan tadi.
Ada penggelembungan atau tidak.
Saya kira sahnya juga nanti setelah tanggal 20-an.
Hak angket itu memang tujuannya adalah.
Kan itu landasan berpikir ya, Pak.
Bukan prinsip bahwa mereka itu akan.